Sebagai wujud komitmen untuk berkontribusi pada pengurangan emisi karbon atau net zero emission,
Sinar Mas Land sebagai pengembang properti terbesar di tanah air saat ini kembali berinovasi.
Turut serta dalam mendukung transisi energi menuju energi baru terbarukan.
Inovasi dengan kecanggihan teknologi ini adalah diperkenalkannya transportasi listrik otonom.
Berbasis baterai Autonomous Electric Vehicle atau AV saat side event gelaran G20 Summit di Nusa Dua Bali, Sabtu siang. Berbagai inovasi terus dikembangkan.
Workshop Sinar Mas Land bertajuk Kolaborasi Swasta dan Pemerintah Mewujudkan Net Zero Emission, Melakukan Implementasi Green Initiative. Workshop yang menghadirkan Dirjen Perhubungan Darat Kemenhub ini.
Sekaligus mendorong pemerintah membantu mempercepat regulasi terkait moda transportasi listrik tanpa awak.